Wah, makanya ya hati-hati ya, memang ya kita nggak pernah tahu juga, apalagi tempat wisata seperti itu kan sebetulnya ada prosedur ya untuk bisa menggunakan kuda wisata seperti itu ya.
Bukan hanya pengunjungnya ya, tapi juga untuk pawang nampaknya diberikan sosialisasi bagaimana cara merawat hingga membuat kuda tersebut tidak mudah agresif.
Nah, tahukah Anda bila kuda sandalwood ataupun sandal adalah hewan endemik Indonesia?
Kuda sandal ini menjadi primadona di Pulau Sumba, Nusa Tenggara Timur.
Warga Sumba biasanya memeliharanya di kandang terbuka karena Pulau Sumba memiliki padang savana yang luas.
Seperti apakah para peternak memelihara kuda sandal?
Koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan punya ceritanya untuk Anda.
Perkenalkan, inilah kuda sandalwood atau sandal, kuda khas Pulau Sumba.
Hewan endemik Indonesia ini banyak ditemukan hampir di setiap desa di Pulau Sumba.
Meski berada di dataran dengan padang savana yang luas, namun bukan berarti tak memiliki kandang.
Seperti kuda sandal yang dipelihara oleh Marcel, warga Kelurahan Watumbaka, Sumba Timur ini misalnya.
Marcel adalah satu dari enam peternak kuda sandal yang dipekerjakan oleh sang pemilik kuda, Stepanus.
Ada sekitar 200 ekor kuda sandal di tempat ini.
Karena sering dibebasliarkan di padang terbuka, orang Sumba memiliki cara tersendiri untuk menandai kuda si pemilik.
Yaitu dengan membubuhkan cap pada kuda.
Besi berbentuk huruf dan angka ini wajib dimiliki oleh setiap peternak kuda di Sumba.
Dalam kondisi panas, tanda pun melekat pada tubuh kuda.
Kuda sandal memiliki nilai jual yang tinggi.
Harganya bisa mencapai jutaan hingga puluhan juta rupiah per ekor.
namun karena masih diberi keuntungan
namun karena masih diberi keuntungan
Masih diternakan di alam terbuka, kuda ini rentan terancam penyakit.
Penyebabnya itu golongan Trypanosoma.
Itu ciri-cirinya bengkak atau edema di daerah kelamin.
Kemudian dada, kaki, dan kuda itu makin kurus-kurus, akhirnya sampai mati.
Agar tumbuh dengan baik, biasanya kuda-kuda ini dikeluarkan dari kandang.
Mereka akan berada di luar selama beberapa hari, bahkan satu minggu.
Selain kuda di padang savana,
Stepanus juga memiliki kuda pacu.
Ada belasan kuda yang dirawatnya di peternakan ini.
Selain hobi, ia memelihara kuda karena tradisi turun-menurun.
Bagi orang Sumba, kuda menjadi patokan kekayaan seseorang.
Kalau orang Sumba ini kan kuda ini sebagai simbol kejantanan.
Jadi orang ini kalau datang ke rumah orang, dia tidak tanya.
Tabunganmu di bank berapa, rumahmu berapa, datanya itu.
Dia tanya punya kuda berapa? Itu.
Dan kita semua kalau punya kuda punya kebanggaan.
Karena cewek pada mau kalau orang punya kuda.
Karena belisnya itu dulu pakai kuda.
Tidak ada yang lain-lain.
Kuda-kuda yang dipelihara Stepanus di peternakan ini kebanyakan adalah kuda persilangan.
Namun dipastikan nenek moyang kuda-kuda ini adalah kuda asli Sumba berjenis sandalwood.
Keberadaan kuda sandalwood di Pulau Sumba sedikit demi sedikit kini mulai tersisihkan.
oleh banyaknya kuda persilangan yang diternakan warga.
Kuda persilangan dianggap lebih mumpuni dijadikan kuda pacu karena memiliki postur lebih tinggi.
Dinas Peternakan Kabupaten Sumba Timur mencatat,
Populasi kuda sandalwood dan thoroughbred di Pulau Sumba pada tahun 2017 mencapai sekitar 69.000 ekor.
Sumba Timur menjadi wilayah dengan populasi kuda terbanyak yang angkanya mencapai hampir 32.000 ekor.
Bagaimana? Tertarik menunggang kuda di Pulau Sumba?
Victor Pangaribuan, Sumba Timur.